Kepala Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta,
Syafrin Liputo sempat menyampaikan wacana pemisahan posisi duduk.
Antara pria dan wanita di angkutan kota pada Senin 11 Juli.
Dalam wacananya, penumpang pria akan ditempatkan di sisi kanan.
Sementara wanita di sebelah kiri.
Dinas Perhubungan rencananya akan mengeluarkan surat petunjuk pelaksanaan dalam minggu ini.
Nah, nantinya dalam juklak itu akan mengarahkan seluruh operator mikrotrans maupun angkot.
Untuk penumpang yang wanita itu diprioritaskan duduk di sisi sebelah kiri.
Sementara yang pria akan diarahkan untuk duduk di sisi sebelah kanan.
Sehingga akan ada pemisahan secara fisik tidak. Mbak, jangan deket-deket dia.
Sebelumnya media sosial heboh setelah beredar video kasus pelecehan seksual.
Oleh seorang pria di sebuah angkutan kota.
Jurusan Kampung Melayu Kuningan.
Di dalam rekaman itu, korban yang sempat merekam video.
Mengaku dilecehkan pelaku dengan cara diraba.
Beragam tanggapan dari masyarakat pengguna angkutan kota.
Atas rencana pemisahan posisi duduk ini.
Langkahnya bagus lah.
Pokoknya masyarakat pasti sangat setuju, Pak.
Kan tidak dicampur gitu laki sama perempuan.
Kan banyak kejadian yang kayak pelecehan seksual gitu loh.
Untuk angkutan Jaklingko.
Ini nggak perlu seperti itu.
Karena ini kan angkutan relatif aman.
Terus untuk di lingkungan saja.
Sepertinya jarang terjadi pelecehan seksual atau hal-hal lain.
Sementara itu kepada cnnindonesia.com,
Komisioner Komisi Nasional Perempuan.
Tia Sriwiandani menilai.
Kebijakan pemisahan tempat duduk.
Antara penumpang perempuan dan pria di angkutan kota.
Bukan solusi untuk mencegah kasus pelecehan seksual.
Adanya kebijakan ini justru akan memposisikan perempuan.
Sebagai penyebab terjadinya pelecehan seksual.
Padahal masalah utamanya terletak pada cara pandang pelaku.
Yang menempatkan korban sebagai objek seksual.
Tim Liputan CNN Indonesia.